Di rumah buat ibu.
Dan Bapak kan udah balik.
Tapi ibunya udah keburu keluar.
Kalau saya panggilin taksi buat Ibu,
Boleh, Pak Maman.
Tadinya saya mau keluarin Jody.
Dari sini, Pak Maman.
Tapi mungkin betul juga.
Jody harus dikasih pelajaran.
Supaya dia kapok.
Kenapa aku jadi deg-degan kayak gini?
Ya dipandang sama Nara.
Kenapa sih dia nggak ngomel aja?
Kalau gini kan aku malah mati gaya.
Kamu tuh apa?
Kenapa kamu ngusulin ke ibunya Jody?
Kamu kerja di kantor ini? Hah?
Kamu udah gila apa?
Kamu mau bikin aku berada.
Di antara kamu dan pacar kamu, begitu?
Aku tuh juga nggak tahu.
Tadi tuh aku emosi terus aku kelepasan.
Makanya aku tadi ngomong ngaco sama dia.
Aku bilang aku mau kerja di kantornya Jody.
Supaya dia tuh bisa ngawasin aku.
Habisnya dia tuh curigaan terus sama aku.
Ya ini bukti kegilaan kamu, tau nggak?
Aku kerja di kantor judi juga, ah? Amnesia kamu.
Masih banyak yang lain.
Lagian aku juga nggak tahu.
Kalau aku ditaruh deket-deket sama kamu.
Ini lepasin dong.
Tangan kamu ini nggak akan aku lepasin.
Aku mau rantai.
Aku ikat di tangan aku.
Biar kamu nggak bikin susah selamanya.
Aku ikut sama kamu terus ke mana-mana?
Seumur hidup kamu.
Kamu mau bikin Nara menderita seumur hidup ya?
Bukan kayak gitu.
Aku tadi barusan cuma lagi bercanda sama Nara.
Ayo kan.
Ini.
Nona emang suka bercanda.
Usil banget orang kamu tuh.
Maaf, aku harus balik ke kantor dulu ya.
Aku mesti balik kerja dulu ya.
Aku mau tanya satu hal sama kamu.
Enggak lah, nggak mungkin.
Aku suka sama Nara, nggak mungkin.
Nara kan culun kayak gitu, Kak. Aku nggak suka.

Kamu kan tahu aku.
Lebih cocok tuh Nara sama kamu.
Sama-sama pinter, serius, cocok berdua.
Stop jadiin Nara pembantu kamu.
Kenapa sih Nara selalu harus selesaiin masalah kamu?
Katanya, aku juga nggak tahu kenapa aku selalu nyusahin.
Aku nggak tahu.
Mulai dari sekarang.
Aku nggak mau Nara pikir aku nggak bisa didik adik aku.
Papa masih di sel, Kak.
Kakak temuin papa ya.
Aku lagi nggak bisa ketemu sama papa sekarang.
Kalau kamu terus begitu sama Nara,
Jangan salahkan aku.
Kalau aku akan bikin kamu keluar dari rumahnya Nara.
Dari anak-anak yang lain.
Ada yang besuk bapaknya.
Buktinya boro-boro dibebasin.
Dijenguk aja enggak.
Kenapa sih bisa sampai kayak gini sama Pak Maman?
Ngapain lu di sini, ha?
Papa berantem sama dia ya?
Mau saya pukul dia?
Santai dong, slow aja.
Kamu ini apa-apaan sih?
Sudah ngebohongin papa mentah-mentah.
Sekarang kamu mukul dia lagi.
Kamu tahu nggak dia?
Dia itu calon adik ipar kamu.
Dan Jody tidak bersalah.
jangan lupa like share dan subscribe ya